Orang yang telah sempurna menguasai ilmu tapak setan.
Akan mampu menyerap energi orang lain.
Cukup dengan meletakkan kedua tangan mereka.
Di atas tubuh korban mereka.
Ilmu mereka akan cepat sempurna.
Apabila mereka dapat menghisap energi dari bayi.
Jadi yang kamu tulis sekarang tentang ilmu itu?
Yang Silvi, Juragan.
Saya tadi emang melihatnya, Juragan.
Dia dibonceng naik motor menuju ke arah sana.
Laki-laki yang bonceng ya?
Mungkin dia pergi ke danau.
Mudah-mudahan saja dia tidak mandi di sana.
Kalau ketemu dia, kasih tahu saya mencarinya ya.
Makasih, Is.
Oh ya, tinggal di mana ya? Masih di sekitar.
Hari ini. Tentunya kamu.
Bukan penduduk asli sini ya?
Tepatnya di kaki bukit di sebelah sana.
Maaf Tante, saya harus pergi.
Karena saya masih ada pekerjaan lain.
Sering-sering main ke sini ya, Gin.
Siapa tadi, Ma?
Dia yang menolong Silvia.
Di alot kita lihat itu dulu.
Gak apa-apa, Sylvie.
Rasanya pertemuan kita dengan Paria.
Harus dilaksanakan secepatnya, Pak.
Kalau sampai Silvi jatuh cinta sama dia.
Saya khawatir rencana kita berantakan.
Bagaimana kalau Silvi
Hutang budi yang begitu besar bisa kita balas.
Ya, saya mengerti.
Sebentar ya, Pak.
Mama buatkan kopi dulu.
Iya. Asal jangan terlalu manis ya.
nggak ada apa apa pa
Aku tinggal di villa ini.
Untuk menulis novel.
Ternyata kamu seorang penulis novel.
Misteri Gadis Berkerudung Biru.
Cinta dan Maut.
Tiga novel dari sekitar.
Yang pernah difilmkan.
Apa itu aneh?
Kalau dilihat dari rambut kamu,
Kamu lebih pantas jadi.
Ada-ada aja kamu, Sil.
Aku memang tertarik ilmu hitam.
Jadi kamu benar-benar dukun?
Jangan panik dulu.
Aku tertarik ilmu hitam.
Karena kaya dengan
Kaya dengan intrik.
Darah dan kematian.
Itu yang aku jual dalam ceritaku, Sil.
Bagaimana kalau kamu temani aku jalan-jalan?
Apa yang sedang kamu tulis?
Sedang menulis sebuah novel.
Tentang ilmu hitam.
Yang pada akhir-akhir ini.
Penduduk sekitar sini. Di daerah ini.
Aku baru dengar.
Daerah ini dulu.
Orang yang telah sempurna.
Menguasai ilmu tapak.
Akan mampu menyerap energi orang lain.
Cukup dengan meletakkan kedua tangan mereka.
Di atas tubuh korban mereka.
Ilmu mereka akan cepat sempurna.
Apabila mereka dapat menghisap
Yang kamu tulis sekarang?
Tentang ilmu itu?

tentang ilmu hitam
Ya.
Aku.
tentang ilmu hitam
tentang ilmu hitam
Kapalnya.
Aku punyo kitab tua.
Yang isinya tentang ilmu hitam di kawasan ini.
Siapa yang memiliki kitab tua itu?
Yang pernah tinggal di daerah ini.
Aku menangkap nada kekhawatiran dalam ucapanmu.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
Aku.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
Apa yang akan terjadi?

Gina? Saya dapat firasat, Sel. Firasat?
Apa? Pokoknya kamu harus hati-hati. Ya, ya saya mengerti. Terima kasih, Gino.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira

tidak ada yang bisa dikira
Gila. Ini benar.
Benar rencana yang gila, Mama. Mau menjodohkan Sylvie. Oh.
My God. Kalaupun mau menikah, Sylvie.
Tidak akan mau dijodohkan. Sylvia.
Akan cari orang yang cocok untuk Sylvie.